Hujan deras sepanjang Jumat mengakibatkan Sungai Cimanuk meluap hingga meredam.
Pemukiman, salah satunya kawasan Daya Handap, Garut Kota, Jawa Barat.
Seorang bayi dan ibunya yang baru melahirkan dievakuasi warga. Sejumlah warga juga mengevakuasi.
Motornya melintas gang sempit. Mereka harus bergotong royong mengangkat motor ke bagian atas.
Selain Sungai Cimanuk, Sungai Cipeujeuh juga meluap hingga merendam pemukiman warga. Beberapa
Orang warga yang gagal selamatkan barang berharganya mencoba mendapatkan pakaian yang kering.
Luapan hulu Sungai Cibeteng membuat puluhan rumah di Desa Bojong, Kecamatan Kemang,
Kabupaten Bogor, Jawa Barat terendam banjir setinggi mencapai 1 meter Jumat malam. Akibatnya warga harus
Saling bahu membersihkan perabotan dan kendaraannya yang terendam. Sementara.
Petugas desa mencatat lebih dari 30 kepala keluarga terpaksa mengungsi.
Hujan deras yang turun selama 5 jam sejak Jumat sore membuat Kali Sabi di Kecamatan Kelapa II.
Kabupaten Tangerang, Banten meluap hingga merendam sekitar 250 rumah. Banjir yang mencapai tinggi 1
Meter di beberapa titik masuk hingga ke dalam rumah, membuat sebagian warga mengungsi dan.
Mengevakuasi barang berharga mereka ke tempat yang lebih aman. Di RW 25 ini ada 250 rumah yang terendam.
Kita upayakan penanganan kegawat daruratan untuk warga ya.
Supaya jangan ada yang sakit, supaya bisa kita evakuasi.
Warga berharap normalisasi Kalisabi dapat segera dilakukan.
Pasalnya, jika dibiarkan, maka sedimentasi di Kali Sabi akan membuat air terus meluap ke pemukiman. Tim Liputan CNN Indonesia.